LCGC atau Low Cost Green Car merupakan program dari pemerintah yang mengusung mobil murah dengan konsep ramah lingkungan.
Menurut Peraturan Menteri Perindustrian Nomor 36 Tahun 2021 tentang kendaraan bermotor roda 4 emisi karbon rendah, syarat untuk mobil LCGC harus mencakupi antara lain.
Memiliki motor bakar cetus api dengan kapasitas isi silinder sampai dengan 1200 cubical cm atau cc dan memiliki tingkat emisi CO2 sampai dengan 120 gram per kilometer.
Sejumlah mobil berjenis LCGC dipajang di pameran IIMS 2023 yang digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Salah satunya adalah Honda dengan LCGC Brio 2023 varian Satya.
Yang dibekali mesin berkapasitas 1200 cc dan konsumsi bahan bakar 1 liter per 16 km.
Honda Brio bersaing dengan Daihatsu Sigra.
Daihatsu Sigra memiliki mesin berkapasitas 1200 cc dengan konsumsi bahan bakar 1 liter per 16 km.
Sedangkan Toyota memperbarui salah satu produk LCGC dengan All New Agya.
Model generasi kedua ini memakai mesin 1200 cc dan memiliki konsumsi BBM 1 liter per 21,7 km.
Honda Brio, Daihatsu Sigra, dan Toyota All New Agya dijual dengan harga di bawah 200 juta rupiah.
Sejumlah pengunjung terlihat mencari mobil berjenis LCGC di IIMS 2022.
Lihat kondisi sekarang ya, LCGC sih saya rasa masih jadi pilihan lah ya, karena melihat kondisi jalan, terus juga harga BBM ya naik terus.
Sekarang sih saya pakainya SUV ya.
Saya datang ke sini ngeliat-ngeliat ya selain LCGC saya lihat yang listrik juga.
Karena ya menunggu keputusan pemerintah juga nih yang mau memberikan subsidi.
Jadi kalau misalnya nanti ada keputusan pemerintah ya mungkin saya bisa lihat yang listrik juga sih.
Sangat tertarik karena kan saya juga sebelumnya pemakai LCGC.
Yang pertama bukan cuma karena dari low cost green car-nya, juga karena compactnya ya.
Dan sekarang juga mengenai bahan bakar yang makin naik.
Nah, low cost green car ini ngebantu gitu.
Nggak nguras kocek banyak gitu. Dari sisi pajak, dari sisi bahan bakar, ya.
Menurut data Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia atau GAIKINDO,
Penjualan LCGC sepanjang tahun 2022 mencapai 186.649 unit.
Data yang sama juga menunjukkan mobil terlaris di Indonesia pada bulan Januari 2023 adalah LCGC Honda Brio yang terjual 7.300.
Meski begitu, sejumlah perusahaan otomotif malah memilih untuk menghentikan produksi LCGC.
Dan Nissan karena tidak bisa bersaing dengan produsen LCGC lainnya.
Padahal menurut pengamat otomotif Fitra Eri,
Harus ada lebih banyak perusahaan yang memproduksi LCGC di Indonesia karena minat konsumen masih tinggi.
Tapi kita melihat bahwa sejak pertama kali LCGC diluncurkan.
Pemainnya itu-itu saja.
Bahkan tidak bertambah, bahkan cenderung berkurang.
Nah, jangan-jangan.
Diperlukan satu regulasi baru supaya lebih menjangkau lebih banyak merek gitu.
Nah, ini mungkin untuk yang green car-nya sendiri di rentang harga tertentu atau di rentang spek tertentu bisa dimasukkan ke skema LCGC.
Dan rasanya kita butuh penyegaran supaya LCGC itu tidak itu-itu saja pemainnya.
Fitra mengatakan selama ada skema untuk meringankan pajak serta konsumsi bahan bakar bagi konsumen.
LCGC pasti ada pasarnya.
LCGC masih menjadi pilihan konsumen karena harganya yang terjangkau dan konsumsi BBM-nya yang cenderung hemat.
Namun jika Anda mencari mobil dengan fitur atau teknologi baru, sulit untuk mendapatkannya di model LCGC.
Karmel Mursalim, Lastonga Febro, Jakarta.